Jangan cengengesan, jangan cengengesan.
Ini kayak robot.
Ini biarin aja.
Tangan nih, pinggul ini biarin aja.
Gak apa-apa diayun.
Tapi jangan juga ayo kenceng-kenceng.
Oke, cocok kalau bisa.
Pinggul nggak usah terlalu banyak ngayunnya.
Tahu mana tahu ditanya teh.
Emang ibu mau cari ke mana lagi sih? Oh.
Ke mana lagi Surti teh nyari non teh?
Udah bingung begini.
Ke sono ke sini teh.
Gak ada non teh.
Abang, kalau dicari si non teh ketemu enggak ya?
Ya, saya sih namanya nyari duit, Bu.
Emang ibu tahu mau ke mana begitu?
Ih, kalau saya tahu mah nggak bakalan keliling-keliling sini.
Abang nyari si Non teh.
Bu, lebih baik kita pulang aja, Bu.
Barangkali dia udah ada di rumah.
Ya udah, anterin Surti pulang aja ya.
Kita lurus aja nih, Bu.
Ah, sono.
Berhubung waktu kita tuh mepet nih.
Kamu di sini.
Kamu di sini.
Kita belajar kalau kita di atas stage tuh harus ngapain.
Jangan pernah dagunya itu turun.
Kayak waktu itu Boy nyari koin.
Itu nggak boleh.
Atau dagunya terlalu atas?
Ah, itu juga nggak boleh.
Kayak pakaian mau dijemur loh.
Nggak boleh itu.
Jadi kita tuh harus fokus.
Kalau kita namanya peragaan busana nih.
Nah, itu kan stage di atas.
Penontonnya kan di bawah tuh semuanya ngeliat.
Kamu boleh sedikit aja turunin dagu tuh.
Supaya penonton itu bisa melihat wajah ganteng.
Kalian.
Wajah cantik kalian.
Jangan terlalu senyum.
Jangan terlalu senyum.
Kalau bisa mulutnya ditutup aja.
Yang harus dikeluarin.
Biar penontonnya ngerasain.
Inner beauty itu namanya.
Tapi nggak usah juga ditutup kayak.
Begini juga gak usah.
Gak usah kayak gitu juga.
Kamu kok serius banget?
Dagu nggak boleh terlalu turun.
gak boleh terlalu atas
Bibir gak boleh mangap.
Jangan turun lagi dong.
Jadi seorang model itu adalah tekanannya di mata dan di alis.
Gak gitu juga keles.
Gitu juga.
Pokoknya tajam ngeliatnya tapi gak melotot.
Gak kayak gitu itu kayak orang banyak utang.
Boleh mengkerut.
Pokoknya yang seger, yang seneng gitu loh.
Yang senyum juga gak cengengesan.
Yang fokus jalannya.
Inner beauty-nya tuh.
Kita harus merasa kita itu cakep, ganteng, smart.
Penonton banyak ngeliat kita.
Ini biarin aja.
Tangan nih, pinggul ini biarin aja.
Gak apa-apa diayun.
Tapi jangan juga akhirnya kenceng-kenceng.
Kirain dangdutan. Enggak gitu.
Oke, cocok kalau gitu.
Pinggul nggak usah terlalu banyak ngayunnya.
Biarin aja, ngalir sendiri aja.
Main sendiri aja ya.
Ya, tangannya juga.
Tangannya gak usah begini ya.
Jangan begini ya.
Wow, itu kayak prajurit.
Oke, tangannya lurus aja.

Biarin aja sih.
Oke, cocok. Ayo, ayo, ayo. Waktu nih, waktu. Ayo.
Tapi masih ngeliat ke bawah tadi.
Tuh kan kamu begitu sih.
Kamu harus ingat itu ya.
Istirahat dulu yuk.
Sampai keringetan. Duduk dulu, duduk dulu.
Makasih banyak ya, Tante.
Tante udah mau ngajarin aku sama Boy.
Aku bingung deh harus balas dengan apa.
Biar ya biar sama-sama enak gitu, Tante.
Aku jadi gak enak, tante baik banget sama kita.
Kalau nggak enak kasih kucing.
Sayang, mama itu udah menganggap kamu kayak anaknya macan sendiri.
Makanya mendingan mulai sekarang gak usah panggil tante deh.
Panggil aja.
Kamu senyum-senyum doang.
Terima kasih ya Allah.
Semoga kerukunan dan keharmonisan dua wanita yang aku cintai dalam hidup aku ini berlangsung langgeng ya Allah.
Itu kita gak usah pikirin. Sekarang makan dulu.
Aduh, Surti teh bingung gimana ngomongnya sama si Non teh ya.
Terus gimana dong?
terus gimana dong
Ditelepon gak diangkat angkat.
Udah pulang sekolah mau gimana, Bi?
Baju yang punya Non yang Surti cuci itu loh, Non.

Tugasnya nyuci baju itu.
Emang kenapa?
Eh.
Baju gaun yang mau.
Non pakai lomba itu.
Jangan dulu, Bi. Reva kan belum pake.
Surti teh gak mau pinjem, bukan mau pinjem, Non.
Terus?
Ya Surti juga bingung.
Tiba-tiba aja non gaunnya teh.
Kotor gitu kelunturan, Non.
Ih, bercanda ya.
Beneran gak sih, Bi?
Pakai nanya beneran enggak, ini teh serius.
Surti teh ngomong teh serius, Non.
Serius kayak kalau serius kurang.
Terus sekarang bajunya gimana?
Kondisinya baik-baik aja kan?
Masih di belakang.
Kenapa jadi gini sih, Bi?
Waktunya tinggal 2 jam lagi.
Nanti buat acara cocoknya.
Ini kenapa bisa kayak gini, Bi?
Surti sendiri juga nggak tahu.
Tadi deh gini ceritanya.
Sewaktu Surti mau ngerendam ini.
Kan Surti belum kasih apa-apa.
Belum kasih deterjen, baru air doang.
Eh, pas Surti balik lagi tiba-tiba.
Udah ada yang kasih.
Ini pasti kerjaannya Adriana.
Ya Surti juga nggak tahu.
Nggak bisa nuduh juga.
Tapi kalau bukan si nyomud siapa lagi?
Aku harus temuin dia.
Dan aku harus bikin perhitungan sama dia.
Non, jangan, Non.
Nuduh si nyomud gitu ya.
Bibi tenang aja, aku gak bakal bilang Bibi kok.
Kenapa kamu gak ke kantor?